Seberapa berharga sih selembar uang yang terselip di dompet kalian?
Ini bukan cuma soal nominal belaka.
Tapi juga perihal lembaran-lembaran sejarah yang ditulis dengan darah dan air mata.
Dari Aceh, ada sosok perempuan perkasa yang dipanggil Cut Mutia.
Ia menyerang pos-pos kolonial Belanda dan menyusuri hutan belantara.
Aksinya ini menjadikannya sosok perempuan yang tak kenal takut.
Beliau ini perempuan yang.
Saya dengar dari orang tua saya maupun dari buku-buku.
Dipesan sebelum suaminya ini wafat karena hukuman mati.
Untuk terus melanjutkan perjuangan.
Pada tahun 1910, Cut Mutia gugur dalam pertempuran di Alu Kuring bersama pasukannya.
Beliau ini kan perempuan, salah satu perempuan.
Ya, mungkin pemikiran kita kalau perempuan ini kan lemah nih.
Tapi beliau bisa berjuang.
Dan melanjutkan perjuangan dari suaminya yang dihukum mati.
Sampai beliau gugur di dalam hutan.
Pada masanya, Cut Mutia harus terjun ke medan perang dengan senjata tajam.
Namun, seiring berkembangnya zaman, cara diplomatik juga menjadi bentuk perjuangan.

Sebelum negeri ini menjadi suatu negara kesatuan Republik Indonesia,
Muhammad Husni Thamrin berjuang keras di kota yang kita kenal sebagai Batavia.
Gerakan politiknya menjadi salah satu cikal bakal kemerdekaan Republik.
Indonesia.
Itu semacam DPR-nya di zaman Belanda.
Di mana dia berjuang di dalam kandang Belanda sendiri.
Dengan kemampuan negosiasinya, diplomasinya.
Dan kekerasannya dia kalau dia butuh untuk menjadi keras.
Dan beliau juga berjuang untuk kemerdekaan Indonesia.
Berpegangan tangan bersama Insinyur Soekarno yang merupakan sahabatnya dan teman-teman semuanya.
Karena dia meleburkan semua suku.
Nah, Parinda ini berkembang di mana-mana.
Dari Jakarta, terus ke Jogja, ke Aceh, ke mana.
Farinda udah gaungnya udah ke mana-mana gitu.
Dan tujuannya adalah untuk Indonesia merdeka.
Karena Parindra ini sudah mengakar.
Tahun 41 dia ditahan rumah.
Sampai akhirnya dia disuntik mati oleh Belanda.
Proklamasi Kemerdekaan Republik Indonesia.
Menjadi titik penting perjuangan kedaulatan negeri.
Yang masih dilanjutkan hingga saat ini.
Salah satunya berdaulat dalam kestabilan ekonomi.
Dengan memiliki mata uang sendiri.
Ini kisah Syafruddin Prawiranegara.
Yang menyampaikan keinginannya untuk mengganti mata uang asing.
Yang masih beredar di Indonesia pasca kemerdekaan.
Kemudian dia bilang kepada
Kita harus punya uang rupiah RPI.
Nah, uang rupiah itu menggantikan guildens.
Kan kita ada ini apa uang Belanda kan masih pakai uang guilders. Terus saya
Ya, tapi kan uang RI itu sebagai simbol bahwa kita sudah merdeka.
Ya. Kalau kita nggak punya uang sendiri, apa arti kemerdekaan itu?
Syafruddin yang pernah menjabat sebagai Menteri Keuangan di Kabinet Hatta II ini.
Menjadi orang Indonesia pertama yang menjabat sebagai Gubernur De Javasche Bank.
Yang kemudian menjadi cikal bakal Bank Indonesia.
Tapi pertama saya harus independen ya.
Yang penting independensi bank sentral itu yang penting.
Jadi saya nggak mau diintervensi dengan pemerintah.
Perjuangan itu memiliki pengorbanannya masing-masing.
Bagaimana dengan generasi muda kini?
Kita juga punya versi perjuangan sendiri.
Uang itu dipakai untuk bisa berproduksi.
Kalau kita pakai kemampuan pikir, kemampuan ilmu.
Kemampuan manajemen, kemampuan berproduksi.
Rupiah kan uang nasional kita.
Dan saya juga waktu itu juga sangat bangga ketika
Ada keputusan pemerintah untuk melakukan transaksi.
Kalau kita bangga dengan rupiah itu kan.
Artinya kalau setiap transaksi di dalam negeri itu harus dengan rupiah.
Mendapatkan identitas rupiah itu nggak luar biasa.
Perjuangan darahnya itu, tumpah darah itu nggak.
Tapi di balik itu maknanya gimana.
Sampai itu bisa kita gunakan sehari-hari.
Itu melalui suatu proses yang panjang.
Yang berkaitan dengan identitas diri.
Jangan sampai lusuh, jangan sampai robek.
Kini, rupiah menjadi tongkat estafet perjuangan.
Bagaimana ia diterbitkan dari waktu ke waktu.
Menjadi warisan dari generasi ke generasi.
Dari situ tertanam cinta dengan menjaga fisiknya.
Dan paham akan nilainya dalam kehidupan.
Karena Bank Indonesia ada di setiap makna Indonesia.